Komunitas motor trail merusak bunga Edelweiss Rawa yang berada di kawasan Ranca Upas Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Ratusan motor melindas semua tanaman endemik tersebut.
Sebuah kebun tanaman Edelweiss langka rusak pasca digelarnya event motor trail yang berlangsung pada hari Minggu lalu. Tidak peduli lingkungan. Lihat. Paham nggak kalian? Kalau merasa tersinggung, silakan datang ngobrol dengan
Hal tersebut membuat seorang pria bernama Uprit, pengurus area tanaman bunga rawa, mengeluh dan marah.
Menurutnya Edelweiss rawa ini hanya tumbuh di Ranca Upas dan

Argo Wibowo selaku manajer site Ranca Upas memohon maaf kepada seluruh pihak.
Ia juga menyampaikan akan lebih selektif dalam menerima event di Ranca Upas.
Selain itu, pihaknya juga sudah melakukan penanaman ulang di 1,5 hektar area tanaman bunga rawa yang rusak menjadi 3 hektar.
Sangat menyesalkan kejadian itu dan sebelumnya kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya, Pak.
Mewakili manajemen juga kami sangat menyesali atas kejadian tersebut.
Dan mungkin ke depannya juga menjadi pelajaran dan evaluasi buat kami terkait aturan, SOP, dan event.
Untuk event-event tertentu jadi kami akan batasi.
Mudah-mudahan dari kegiatan yang sekarang atau dari bukan kegiatannya, bukan dari kejadian yang kemarin itu menjadikan pembelajaran bagi kita semua.
Sebelumnya, event motor trail yang juga bermasalah.
Peserta marah membakar 3 unit sepeda motor hadiah yang dipicu oleh akumulasi kekesalan dan kekecewaan para peserta kepada panitia pelaksana.
Yang dinilai tidak bertanggung jawab dari berbagai aspek, mulai dari uang pendaftaran, tidak ada makan siang, tidak tersedianya tim medis.
Hingga hadiah motor baru ternyata hanya disediakan motor bekas.